Penyelenggara Asian Games 2018, INASGOC, menjalin kerjasama dengan brand lokal untuk merancang desain seragam kontingen Indonesia.
Yang akan digunakan pada acara pembukaan Asian Games 2018.
Para atlet akan tampil formal dengan balutan busana trendy bernuansa merah putih.
Kontingen Indonesia bakal menggunakan seragam defile bernuansa merah putih pada upacara pembukaan Asian Games 2018.
Seragam defile Asian Games 2018 terdiri dari blazer berwarna merah, celana panjang berwarna putih, kaos putih, sapu tangan, dan hijab untuk atlet yang berkerudung.
Warna merah putih itu dipilih untuk menggambarkan identitas bendera Indonesia.
Yakni merah untuk keberanian dan putih untuk kesucian.
Seragam defile ini hasil kerjasama Inaskok dan salah satu merek busana tanah air.
Acara peluncurannya turut pula dihadiri Ketua INASGOC, Erick Thohir.
Beserta sejumlah atlet seperti Kapten Timnas Basket Indonesia.
Dan peraih medali perak Olimpiade Rio, Eko Yuli Irawan.
Dan ini suatu kehormatan buat kita bisa pakai brand lokal.
Ini merupakan nanti baju buat ininya, Pak defilenya.
Nanti kita tunggu-tunggu ya, bagaimana atlet dan official Indonesia bisa berjalan ya.
Masuk kepada pada saat opening itu menjadi sebuah hal yang bisa menjadi sebuah kebanggaan.
acara pembukaan asian games dua ribu delapan belas
Sendiri akan berlangsung pada 18 Agustus mendatang di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.